Isu besar yang menjadi headline di sejumlah media massa nasional.
Tertuju pada kehadiran sirkuit berskala internasional Mandalika.
Yang saat ini menggelar event World Superbike 2021.
Yang ternyata masih menyisakan sengkarut persoalan yang belum tuntas.
Dan dianggap belum membawa dampak sosial hingga ekonomi bagi warga sekitar.
Sebut saja soal unboxing kargo logistik, kalau tidak salah ini milik tim Ducati ya.
Beberapa waktu lalu dan juga keterlibatan marshal dari warga lokal.
Dan yang cukup kuat isunya adalah soal gusuran tanah dan permukiman warga.
Yang dikatakan belum selesai hingga sampai saat ini.
Nah, bagaimana kemudian media memotret isu ini?
Apa catatan yang perlu disampaikan dalam sudut pandang pemberitaan?
Saya sapa Wapemred dan Kepala Peliputan CNN Indonesia Revolusi Riza.
Selamat malam, Mas Revo.
Apa kabar Mas? Sehat Mas?
Alhamdulillah. Terima kasih Mas Revo sudah bergabung dengan kita.
Dan bersama Mas Revo kita juga ditemani Bang Irfan Junaidi.
Bang Irfan, pemimpin redaksi Republika. Sehat, Bang Irfan?
Sehat, Ferdi, apa kabar?
Baik Bang, sehat selalu ya senantiasa kita semua.
Oke, langsung saja kita diskusi ya.
Pertama, kita tentu harus bangga dengan kehadiran sebuah sirkuit.
Yang.
Skalanya sudah internasional.
Yang kemudian ini juga menjadi satu ikon kebanggaan yang berdampak.
Kepada aspek ekonomi dan pariwisata.
Ini klaimnya begitu ya, bisa menggenjot ekonomi dan pariwisata di mata dunia.
Tapi kemudian ada sengkarut persoalan yang berdampak pada lingkungan.
Pada masyarakat sekitar yang belum tuntas.
Nah, saya ingin mendapatkan bagaimana potret paradoks ini.
Apa catatannya? Mas Revo bagaimana menilai?
Seperti yang tadi Anda sampaikan bahwa memang sirkuit Mandalika ini.
Kan membawa kebanggaan tersendiri ya.
Jadi setelah sekian lama Indonesia itu tidak memiliki sirkuit berskala.
Internasional atau setidaknya ada perhelatan otomotif balap.
Skala internasional akhirnya tahun ini ada lagi gitu.
Dan ini cukup istimewa karena masih digelar di apa ya, ketika.
Pandemi belum sepenuhnya selesai di Indonesia.
Nah, dampak dari yang kita tahu dari pemberitaan yang kita liput ya selama ini.
Ini kan memang membawa dampak cukup signifikan bagi industri pariwisata di
Mandalika, hotel-hotel penuh, kemudian sewa mobil juga penuh, bahkan vendor-vendor.
Persewaan mobil sampai kesulitan untuk menyediakan permintaan gitu.
Jadi sampai harus mendatangkan dari wilayah Mataram dan sebagainya.
Dan harganya kemudian naik beberapa ratus ribu.
Artinya memang ini membawa dampak ekonomi yang cukup bagi masyarakat sekitar.
Setelah industri pariwisata di Nusa Tenggara Barat itu terpuruk karena COVID-19.
Tapi memang di sisi lain masih ada beberapa persoalan yang seperti tadi Femi sampaikan bahwa.
Ada hal-hal seperti unboxing ketika motor dari.
Salah satu pembalap tiba kemudian dibuka secara apa ya, dibuka oleh Bea Cukai, tapi kemudian ada beberapa media apa namanya.
Pengguna media sosial yang mengunggahnya gitu ya, dengan kata-kata unboxing sehingga menampakkan seperti kita ini tidak profesional.
Kemudian ada persoalan persoalan seperti Marsal yang kemarin juga ada muncul beberapa persoalan.
Dan kemudian hal terakhir juga, hal lain juga adalah masalah gusuran.
Jadi masih ada sekitar 48 ya warga yang mengklaim masih belum mendapatkan ganti rugi.
Padahal kan selama ini presiden pemerintahan Jokowi selalu menyampaikan untuk setiap pembebasan lahan yang terkait dengan pembangunan dan sebagainya.
Warga berhak mendapatkan ganti untung.
Tapi ini ada beberapa warga, tidak sedikit jumlahnya yang sampai sekarang belum mendapatkan haknya, ganti untungnya.
Dan ini menurut kita sebaiknya harus segera diselesaikan karena jangan sampai kita memiliki sirkuit yang sudah masuk dalam skala event dunia, event internasional.
Tahun ini ada Superbike dan tahun depan ada MotoGP.
dan kita tahu penggemar motogp di indonesia ini cukup banyak gitu ya

Jadi kita mungkin membayangkan kalau Superbike aja sudah bisa mendatangkan dampak ekonomi sedemikian, maka rasa-rasanya tahun depan ketika

Hal yang tadi yang negatif itu sebaiknya menurut kita harus segera diselesaikan dengan sebaik baiknya.
Mas Revo, celahnya di mana sih?
Karena kan klaimnya komunikasi, koordinasi antara pusat dan daerah yang punya ajang begitu ya, etalasenya memang ada di pemerintah pusat.
Tapi kemudian klaim di daerah juga disupport oleh pihak pihak terkait di dalamnya.
Tapi kemudian persoalan ini belum juga selesai.
Iya, kalau apa ya, komunikasi pusat dan daerah tidak sekali dua kali ini saja terjadi.
Tapi kita sih percaya seharusnya komunikasi antara pusat dan daerah.
Kalaupun misalkan terjadi miss, maka dalam beberapa kasus bisa diselesaikan dengan cara yang baik. Gitu.
Nah, kita berharap juga sama dalam konteks Mandalika ini.
Jika memang ada miskomunikasi, maka bisa diselesaikan dengan sebaik baiknya.
Karena lagi-lagi kan ini tidak hanya dampak ekonomi bagi masyarakat sekitar.
Tapi juga nama baik Indonesia di mata dunia ini kan harus terus kita jaga.
Dan yang menjaga ini kan semua lapisan masyarakat, baik pemerintah pusat, pemerintah daerah, baik maupun masyarakat masyarakat di sekitar gitu kan.